Dari 7 tahanan yang kabur dari Polsek Jatiasih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Akhirnya ditangkap petugas Polres Metro Bekasi Kota Sabtu malam.
Kelima tersangka dibekuk di tiga wilayah berbeda.
Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Pol Hengki mengatakan,
Para pelaku kabur dengan cara menjebol tembok tahanan Polsek Jatiasih.
Pada Kamis malam 13 Oktober lalu.
Jadi dari 7 itu, 2 kasus curanmor dan 5 kasus narkoba.
Dan alhamdulillah dua kasus curanmor itu sudah ditangkap.
Dan dari 5 kasus yang narkoba yang kabur ini, 3 sudah tertangkap kembali, sisa 2.
Hingga saat ini petugas gabungan Polsek Jatiasih dan Polres Metro Bekasi Kota.
Masih melakukan pengejaran terhadap dua tahanan lain yang belum tertangkap.
Sebelumnya, 7 tahanan berhasil kabur menjebol tembok tahanan Polsek Jatiasih.
Tembok tahanan yang berbahan hebel itu berada di sebuah toilet.
Pasca kaburnya 7 orang tahanan, kondisi tembok tahanan yang jebol kini sudah ditutup.
Sementara itu, 5 anggota polisi yang berjaga di Polsek Jatiasih, Kota Bekasi
Diperiksa setelah 7 orang tahanan kabur saat mereka bertugas.
Kelimanya akan ditindak tegas jika dalam pemeriksaan terbukti bersalah.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.